Akhirnya berantem juga kakak beradik.
Biar dia tahu rasa.
Kita lihat saja siapa yang kalah dan siapa yang menang.
Kalau berantem, yang menang jadi arang, yang kalah jadi abu.
Hari-hari pinter kamu.
Pelan-pelan dong, sakit dong.
Lo kalau masih dendam jangan kayak gini caranya dong.
Apa belum cukup semua ini?
Kalian menyiksa Bapak.
Apa yang ada di pikiran kalian semua? Ha?
Ampunilah hamba ya Allah.
Kenapa Engkau siksa hamba dengan semua ini?
Bu, udah nyampe, Bu.
Makasih ya, Nak.
Buka pintunya, Pak.
Kayak ada suara bapak.
Kok pintunya nggak dibuka?
Nggak ada orangnya.
Saya mau sholat, Bu.
Ke mana sih?
Kok dia kenalan anak gue?
Buka pintu, Nak.
Kamu nggak kerja?
Tadi udah, Bu.
Ibu dari mana?
Habis periksa mata.
Yaudah, Bu, masuk.
kamu dari mana
teh mu bros
Bagaimana keadaan kamu?
Masih agak lemes aja.
Kamu istirahat ya.
Bapak mau jualan dulu.
Nasgornya seperti biasa ya.
Saya bukan Ujang, Pak Samsul.
Yang biasa saya pesen.
Nggak pakai kol.
Terus bawang daunnya agak banyak.
Terus jangan lupa, Pak.
Kalau saya telurnya diceplok aja.
Tapi sambelnya dilebihin ya.
Pantes botak lo.
Saya telurnya dua.
Yang satu diceplok.
Yang satu ini sama nasi.
Ya, emang telur dua.
Kalau satu pincang lo jalan.
Satu. Dua.
Gua habisin nih pada nih. Kerupuk, kerupuk.
Ini yang biasa.
Nih yang cabai semua.
kok rasanya aneh
Maaf, Pak, tapi saya nggak punya uang.
Saya.
Nggak mau tahu.
Jangan, jangan bakar rumah saya, Pak.
Mau bakar rumah ini.
Oh, jadi kalian mau bakar rumah ini?
kalau begitu tunggu sebentar
Tunggu, ada yang mau saya ambil.
Tolong beri saya waktu.
Ayo cepat keluar dari sini, Bu.
Rumah ini mau dibakar, Bu.
siapa yang mau bakar nak
udah bu nanti aja

Adik.
Beri saya waktu 2 hari aja, Pak.
Mau dibawa ke mana?
Ada apa ini, Radi?
Jelaskan, Bu, nanti saja, Bu.
Ada apa ini?
Kalau sampai kalian berani menyalakan api.
Lihat, saya akan ke rumah Bapak untuk menghancurkan Didi, Pak. Lihat, Pak.
bu tunggu sini bu
Kalian ngapain sih nggak usah ikut campur?
Bakar rumah gua.
Apaan kamu ini?
Musa.
Pak Samsu, saya minta maaf. Bapak telah menyelamatkan anak saya.
Maafkan saya ya, Pak. Ini semua akibat ulah saya.
Pak, permisi. Assalamualaikum.
Hah? Nggak salah. Ya Allah, ya Allah, bisa ngelihat.
Pak, Ibu bisa melihat, Pak. Pak. Iya.
Ya, sebelah lagi, Pak.
Siapa yang ngentut nih?
Maaf, maaf, Pak. Saya kentut.
Habis masuk angin perut nih.
Wah, kurang ajar. Kok gelap banget sih? Hah?
Pak, pijitnya, Pak.
Tukang pijit.
Hutan.
Gue bukan tukang pijit, bukan.
Aduh, aduh.
dua puluh delapan damai kuning perundang